Dia kan bisa bela diri.
Kamu harus bisa.
Kamu harus bisa ngalahin dia, Boy.
Kalau tuh orang gue ketemu di jalan.
Gue habisin tuh orang.
Enak aja sembarangan.
Tancep gasnya, Pak.
Pokoknya kita harus nyampe di hall secepat mungkin.
Ngumpet gimana, Bu?
Bye.
Semoga Boy gak kenapa.
Kuat, Den. Sing kuat, Den, tanagana sing gede, Den. Ku bibi dibere susu terus kan Aden teh.
Ya Allah, Gusti, tulungan si Aden, Gusti. Tenang. Bermain.
Yang positif, sportif ya. Bawah, atas, mata, kemaluan, jangan dipukul. Jangan main kotor. Main yang bersih. Silakan.
Pergi aja kayak gitu. Nggak sopan tahu.
Papa nggak mau tahu tahu.
Papa harus tahu.
Mama kan lagi ada masalah, Pa.
Kan papa kan harus ngerti dong.
Papa harus prihatin dong.
Keluar aja dari kantor.
Berhenti kerja, mah.
Urus si Boy.
Tuh kan papa mulai lagi kayak gitu.
Gak mau ah.
Mama tuh udah berjuta-juta kali bilang mama gak mau berhenti bekerja, Papa.
Lihat nih jalanan macet begini.
Kita bisa telat nonton pertandingannya.
Iya sih Pak, macet.
Kayaknya Jakarta emang macet terus deh, Pak.
Pak, sambil nunggu macet, nyalain TV aja, Pak.
Karena dia siaran langsung.
Terkenal anak kita nanti, Pa.
Tapi kok dipukulin, Pa?
Gak usah terkenal deh.
Kalau gitu kalau dipukulin.
Wah, aduh astagfirullah.
Ya Allah, kasihan amat anakku.
Mama tenang aja.
Mama tenang aja.
Dia kan bisa bela diri.
Boy yang dipukul gue ngerasa sakit ya?
Awas ya kalau tuh orang gue ketemu di jalan.
Enak aja sembarangan mukul-mukul boy.
Tolong ngebut, Pak.
Tancep gasnya, Pak.
Aduh, pokoknya kita harus nyampe di hall secepat mungkin.
Bu, ngumpet gimana, Bu?
Aduh, Mama gak terima nih kayak gini nih.
Mama harus balas dendam sama orang ini.
Udah.
Tenang aja dulu.
Ya terserah lo sih, Re.
Cuma menurut gue ya.
Boy itu butuh banget yang namanya kehadiran lo di sini.
Gue bisa selamat di pertandingan ini.
Dan semoga aja habis pertandingan.
Gue bisa ketemuan lagi sama lo.
Aku takut kamu kenapa-napa, Boy.
Ya Allah, semoga Boy menang.
Ya Allah, amin.
Kamu gak boleh kalah.
Si Mahmud kayaknya bener-bener suka ya sama Boy.
Ngapain liatin gue?
Gue lagi olahraga nih.
Dasar cewek gila.
Lo itu udah punya suami.
Masih suka cowok lainnya.
Lo gak usah ikut campur.
Gue cuma pengen ini aja olahraga.
Kayaknya keren tuh. Ha.
Bodo amat deh.
Waduh, dia malah pergi.
Tenang Adriana, tenang, tenang, tenang.
Jangan sampai Boy tahu kalau gue ini adalah ibu tirinya Reva.
Boy bisa marah kalau gue ini ketahuan bohong.
Apalagi gue ternyata belum cerai resmi sama Mas B.
Gue harus buat apa?
Rese banget sih si Reva.

Ira anu ngurus ya.
Gitu Ira mah teu sanggup.
Mona teu ridho.
Gak apa-apa kok, gak apa-apa.